Jason, pokoknya gue gak mau ketemu sama lo lagi.
Dasar buaya kardus.
Cowok matre penipu tau gak?
Memang usaha itu tidak mengkhianati hasil.
Gak sia-sia selama ini pagi, siang, sore, malam Kiki belajar English.
Kiki mendapatkan penghargaan pemenang favorit dari juri English Speech.
Amat piagamnya.
Lo jangan cepet puas, mentang-mentang baru dapat piagam gini doang.
Jadi juara apa ya?
Lo harus tetap belajar, belajar, belajar, dan belajar terus.
Jangan sampai males belajar, ya.
Ya jelas dong, Mbak. Pokoknya Kiki tetap terus semangat untuk belajar, belajar, belajar, belajar.
Eh, Mbak Mirna.
Boleh aku dipotoin sama piagamku ini?
Bantu dihitung dong, jangan diam-diam aja kan aku nggak tahu loh ya.
Sini, Mbak, coba lihat hasilnya.
Iya, cakep banget.
Ini. Bu.
Speechless apaan sih?
Kayak terkejut gitu loh, kayak gimana sih?
itu namanya sepi celas
Wis.
Sekarang saatnya Kiki mau ngasih tahu ke Mas Randy kalau Kiki dapat penghargaan ini.
Serah lu.
Gue ke toilet dulu bentar ya.
Kok gue mules ya?
Ih, kasihan sih.
Nggak dikasih apa-apa.
Malem-malem, yaudah deh.
Kiki mau telepon Mas Randy dulu.
Siapa tahu ada petunjuk yang kelewat.
Ya Allah, pantas gue ngerasa kayak kenal. Ini kan Catherine adiknya Angga.
Roy kan pernah nunjukin ke gue waktu itu.
Udah yuk balik yuk.
Baru jam 9.
Mau ngapain lagi sih?
Itu cewek cakep banget.
Lo tau dia siapa?
Gue ngedeketin sih, tapi nggak boleh sama Angga.
Cih, lu doang tuh yang gak mau.
Kalau cewek yang tadi itu adiknya Angga.
Udah tidur ternyata.
Tipe cewek lu kayak apaan sih?
istri dia aja nih